Sandiaga Uno mengapresiasi keputusan Bawaslu yang tidak menemukan bukti tentang mahar 1 triliun rupiah yang dituduhkan kepada Sandiaga Uno dalam Pilpres 2019.
Sandi juga meminta masyarakat untuk menjaga situasi Pilpres dengan damai tanpa menyebarkan fitnah.
Ditemui di posko pemenangannya di Melawai Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, pasangan Prabowo Subianto itu mengapresiasi keputusan Bawaslu sekaligus membantah tuduhan mahar 1 triliun rupiah ke sejumlah partai pengusung pasangan Prabowo Sandiaga Uno.
Seperti diketahui, Bawaslu memutuskan laporan terkait dugaan mahar 1 triliun rupiah yang dilakukan Sandi tidak bisa dibuktikan.
Bawaslu juga memutuskan tidak ada pelanggaran pemilu dalam laporan tersebut. Sandiaga dinyatakan tidak melakukan pelanggaran.
Keputusan ini diambil setelah Bawaslu melakukan klarifikasi dengan mengundang saksi dan juga pelapor.
Saya sudah sampaikan bahwa apa yang diduga itu tidak betul, tidak benar, sudah saya bantah.
Berulang kali dan saya siap memberikan klarifikasi.
Hari ini keputusannya seperti itu, oleh karena itu kita tentunya apresiasi apa yang dilakukan sudah oleh Bawaslu.
Dan kita harus terus berterima kasih juga kepada semua pihak yang sudah mengangkat isu ini secara masif ya.